Gue gak perlu kasih bekal ini deh sama Sam.
Udah baikan sama nyokap.
Sam deket lagi sama.
Tapi mereka berantem kenapa?
Di saat gue sudah hampir move on.
Lo malah mendekat ke gue.
Apa sekarang benar-benar saat yang tepat?
Buat gue maju lagi.
Duh, si Wulan ngapain sih?
Bikin Sam yang udah nyaris move on jadi galau lagi.
Lagian bukannya kata Yasmin.
Wulan itu udah punya pacar.
Kalian berdua benar-benar nggak berguna.
Disuruh cuma ambil tas anak saya aja.
Anaknya bos itu jago bela diri loh, Bos.
Dia itu anak kecil.
Badan doang yang gede.
Masa kalah sih sama dia?
Bukannya begitu, Bos.
Anak bos itu punya temen.
Dia tuh jago bela diri.
Untung kita diampuni disuruh pergi.
Kita bisa dipenjara lagi.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Kalian cari dong cara lain.
Dia itu harus tidak punya uang.
Supaya dia itu.
Selalu bergantung hidupnya dengan saya.
Saya pasti berhasil. Yo.
Kita kan anak buah bos juga.
Bisa antar gue ke kelas?
kamu bukan anak buah
Kok Sam bisa lengket sama si Wulan?
Itu dia, Bob, yang masih gue bingung juga.
Ya, gue gak tahu, kalau misalnya gue tahu mah pasti gue kasih tauin lo.
Oh, ya udah dah, si Ayu suka menari.
Wulan pasti sengaja.
Biar gue gak bisa deketin dia.
Bulan purnamaku yang cantik.
Kenapa kau buatku tak berkutik?
Bidadari yang kupuja.
Kapan kau berikan maaf yang tenangkan jiwa?
Jangan pernah kau berpikir aku akan menyerah.
Karena aku tidak pernah kenal lelah.
Untuk kembali menggapaimu.
Untuk cairkan beku hatimu.
Gue kasih aja sekarang deh.
Gue gak perlu kasih bekal ini deh sama Sam.
Udah baikan sama nyokap lo?
Sam deket lagi sama Wulan.
Kalau boleh tahu.
Emang masalahnya apa sih?
Boleh gak jawab?
Tapi gue punya satu pertanyaan.
Selain berantem sama nyokap.
Lo juga berantem sama Roman ya?
Kok lo bisa tanya itu?
Gak tau sih, feeling aja.
Sekarang gue udah tahu.
Roman itu aslinya kayak gimana.
Gue juga gak mau deket-deket lagi sama dia.
Gue jadi penasaran.
Ada apa sih?
Hari ini kita tidak usah latihan.
Supaya kalian semua bisa istirahat.
Jangan lupa berdoa dan berusaha.
Karena nama baik sekolah kita.
Ada di tangan kalian.
baik kalo berdoa
Mas.
Baik, kalau begitu.
Besok jam 7 pagi.
Semuanya sudah harus tiba di Gor Cibubur.
Jangan sampai ada yang telat.
Oke, selamat siang semuanya.
Lebah kurus bisa menyengat.
Gue boleh ngerepotin lo lagi?
Gue nebeng lo balik ya.
Ih, si Wulan apaan sih?
Kok dia genit banget sama si Sam?
Kalau dia nempel terus sama Samuel.
Dia benar-benar sengaja.
Gak kasih gue kesempatan buat ngomong sama dia.
Yaudah kalau gitu gue ke toilet dulu ya.
Kayaknya gue gak perlu deh kasih bekal ini ke Sam.
Mungkin ini kesempatan gue ngomong sama Wulan.
Maksud lo apa deketin Sam?
Lu lupa kalau DP WhatsAppnya Sam itu foto gue.
Siapa yang deketin Sam sih?
Gue cuma nebeng pulang aja, emang apa salahnya?
Lo itu punya harga diri gak sih?
kamu mau ke rumah
Cowok lo deketin.
Sam juga lo deketin.
Kok ganjen banget sih jadi cewek?
Kok lo jadi ngatain gue sih, Bel?
Kalau Tika itu lagi deket sama Sam.
Lo hargain sedikit dong.
Perasaannya Tika. Makanya.
Lo jadi cewek itu jangan keganjenan.
Dan lu kenapa kasar kayak gini sih?
Pantes buat dikasarin.
Lu tuh seharusnya peka.
Kalau posisi kita dibalik.
Lo jangan salah paham kayak gini.
Gue gak ada maksud apa-apa sama Sam.
Gue gak ada niat buat ngedeketin dia.
Tika itu lagi deket sama Sam.
Terus sekarang lo deketin Sam juga?
Nanti kalau misalkan hubungannya si Tika sama si Sam udah hancur.
Jadi cewek licik banget.